Kata Bang Edi, nanti Kang Agus akan menghubungi saya.
Minggir dulu, ada telepon.
Iya, Bang. Tim marketing saya butuh dana pendukung lagi.
Tepuk tangan buat Bang Edi.
Kita akan mengadakan acara yang sama dengan jumlah anggota yang lebih banyak.
Kemarin masing-masing dari kalian sudah mengajak 20 orang yang lain.
Ke-20 orang tersebut nanti kalian suruh masing-masing untuk membawa dua orang lagi.
Jadi semuanya kalian berjumlah 70.
Dalam kegiatan nanti, seperti kemarin, masing-masing anggota akan mendapatkan konsumsi dan pengganti biaya transportasi.
Bukan dari saya, melainkan dari bank.

tepuk tangan buat bang edi

Tepuk tangan buat Bang Edi.

Mereka nggak ada.
Kemarin saya lihat ada dua orang.
Sebentar, saya tanya dulu sama yang jualan.
tepuk tangan buat bang edi
Komandan, di sini kosong.
Gak ada yang parkir.
Tadi saya nanya tukang somai yang jualan deket sini.
Tadi ada, udah pergi sebelum kami datang.
Kalian tunggu aja.
Mungkin mereka lagi makan dulu.
Kang Murad mau saya buatin kopi?
Ya, terima kasih.
Eh, Kang Murad.
Saya pesenin dulu ke Sukanta.
Jangan bilang gak usah repot-repot.
Biasanya juga kalau ditawarin kopi.
Gak usah dipesenin kopi ke Sukanta.
Selamat siang, Bang.
Mau laporan buat acara lusa.
Peserta yang akan dilibatkan.
Jumlahnya bertambah banyak.
Jadi 70 orang.
Orang-orangnya sudah disiapkan.
Temen.
Teman dari media online juga sudah dihubungi.
Kami butuh dana pendukung yang lebih besar.
Nanti Agus akan menghubungi kamu.
Baik, Bang, terima kasih.
Minggir dulu, ada telepon.
Tim marketing saya butuh dana pendukung lagi.
Kali ini lebih besar.
Kita sedang ada masalah sumber pemasukan keuangan.
Yang masih mengalir cuma iuran keamanan dari pedagang kaki lima.
Buat Kang Murad.
Kang Murad tadi udah mesen kopi sendiri.
saya tidak pesan ditawarkan sukanta

Mereka sudah balik lagi?
Parkiran langsung kalian ambil alih.
Jalan, pasar, terminal. Enggak. Sekarang.
Semua udah aman. Terus?
Tempat kita udah dikuasai.
Orang lagi. Ya, cukup.
Kita ke terminal.
Ah, rumah aja masih kontrak.
Kalau rencana aja kan boleh.
Rencana atau berhayal?
Yang namanya rejeki kan gak ada yang tahu.
Karena yang namanya rezeki gak ada yang tahu.
Saya nggak mau punya rencana sebelum uangnya ada.
Kejahatan bisa terjadi kapan saja.
Tugas security bukan cuma mengatasi.
Tapi juga mengantisipasi.
Kamu.
sebenernya ya udah langsung
oke tau tuh
kau minta perhatian gitu dong
Benar.
nu ada pertolongan apa ya
Kapan kita rebut?
Lagi.
Pikiran yang satu lagi supaya saya sama Tori bisa kerja lagi juga.
Sementara kita kumpul di sini dulu aja.
Pasti dari perempuan.
Lagi di mana?
Lagi di jalan sama teman-teman.
Lagi ada urusan penting nggak? Enggak.
Sini, ada info kerjaan.
Di sekitar Lodaya, aku share loc.
Temen aku sekarang langsung ke sini.
Saya pergi dulu, ada urusan.
Urusan sama perempuan?
Pasti urusan sama perempuan.
nah ternyata kita udah berjalan
kita pindah ke tempat yang sama
Darman.
saya sudah datang
Suka.